Komunitas sopir truk pendukung Ganjar di wilayah Banten memberikan bantuan lampu penerangan.
Kepada sejumlah sopir truk di Kampung Cikole, Kecamatan Pulosari, Kabupaten Pandeglang, Banten, Kamis pagi.
Bantuan lampu penerangan diberikan sesuai dengan kebutuhan para sopir truk.
Karena selama ini mereka mengeluh penerangan yang masih sangat minim.
Pak Ganjar ini kan sosok yang sangat merakyat dan dekat dengan rakyat itu sendiri sih.
Untuk harapan untuk Pak Ganjar sih lebih apa ya namanya, agar dia bisa memperhatikan para supir truk sih, dari mereka sendiri harapannya seperti itu.
Komunitas sopir truk pendukung Ganjar ini mengaku akan terus mensosialisasikan sosok Ganjar.
Agar semakin dikenal oleh masyarakat. Tim Liputan CNN.